Soal pemindahan makam almarhumah anak ibu, Nindi Kirani.
Kemarin tukang gali bilang mereka tidak menemukan kain kafan dan kerangkanya, Bu.
Ditambah lagi Bu Andin pingsan dan pengerjaannya di stop, Bu.
Aldebaran benar.
Aku juga ikut bersalah.
Karena tidak langsung mengasih tahu ke Andin.
Bagaimana perasaan Andin saat dia tahu kenyataannya nanti?
Denger soal Nindi aja langsung bikin gue mual saking stresnya.
Semoga apa yang gue udah rencanain sama Mang Dadang berjalan lancar.
Semoga Mbak Andin gak tahu kalau anaknya masih hidup.
Minum susunya udah selesai, Mbak? Udah.
Udah, silahkan mau diambil.
Iya, mau Kiki bawa ke belakang ya. Iya.
Makasih banyak, Ki.
Mbak nanti kalau turun kasur pelan-pelan ya, jalannya pelan-pelan.

sampai jumpa di video selanjutnya

Kok jadi aku yang gak sabar ya ngeliat kamarnya Reina.
Saya dari TPU Trata Indah, Bu.
Oh iya, ini dengan saya sendiri, ada apa?
Ya, saya ingin mengabarkan.
Soal pemindahan makam almarhumah anak ibu, Nindi Kirani.

Kemarin tukang gali bilang mereka tidak menemukan kain kafan dan kerangkanya, Bu.
Ditambah lagi Bu Andin pingsan dan pengerjaannya di stop, Bu.
Terus kerangkanya beneran gak ada apa gimana?
Ya, kemarin memang belum ketemu, Bu.
Tadinya pagi ini ingin ditutup galiannya.
Malah ternyata mereka menemukan kain kafan dan kerangka jenazahnya, Bu.
Alhamdulillah ya Allah.
Syukurlah kalau gitu.
Saya agak panik sih kalau misalkan nggak ada.
Tapi untungnya ada kan.
Mungkin karena almarhum anak saya meninggal juga karena masih bayi kayaknya.
Jadi kerangkanya juga masih kecil.
Jadi gimana Pak proses pemindahannya?
Bisa langsung dilanjutkan lagi kan?
Betul, Bu. Kami bisa lanjutkan.
Apa mungkin ada pihak keluarga yang ingin menyaksikan prosesnya, Bu?
Atau mungkin Ibu Andin sendiri?
Saya harus menanyakan sama suami saya dulu.
Kalau bisa nanti kami berdua yang akan datang ke sana.
Terima kasih banyak ya, Pak ya.
Alhamdulillah ya Allah, ternyata ada.
Hampir aja aku panik.
Aku kabarin mas al dulu deh.
ya allah ya
Bener juga sih.
Mama Sarah nggak mungkin tahu akun Roy, apalagi passwordnya Roy.
Passwordnya Roy kan tanggal putusnya Roy sama Andin dulu.
Mama Sarah nggak akan nebak sampai ke sana.
Tapi kenapa nomor Mama Sarah yang terbukti melakukan penggantian password itu?
Apa ini lagi-lagi ada hubungannya sama Elsa ya?
Selidiki terus, Al.
Semua teka-teki ini harus lo pecahkan.
Lo harus turun tangan sendiri.
Mas, aku baru aja dapet telepon dari TPU.
Dia bilang mereka menemukan kerangka dari jenazah dari Nindi.
Dan mereka nemuin juga kain kafannya.
Jadi kemungkinan besar pemindahan itu akan dilanjutin lagi, Mas.
Ada jasad dan kain kafan di sana.
Siapa yang taruh di sana?
Nanti biar saya aja yang ngurus ya, kamu di rumah aja.
Kamu istirahat aja ya.
Ya Mas, aku percaya semuanya sama kamu ya.
Ini kamar interiornya Rina udah datang.
Barang-barangnya lagi dimasukin semuanya.
Nanti kalau udah selesai aku fotoin ke kamu ya.
Ya udah kalau gitu.
Jadi kalau ditemukan kerangka dan bekas kain justru aneh.
Pasti ada yang naruh.
Ini ada hubungannya dengan Elsa.

Sampai saya menemukan siapa pelaku sebenarnya.
Ya Tuhan, suara Al terus terngiang di pikiranku.
Menyewa seorang hacker.
Untuk menyelidiki siapa yang sudah mengganti password akunnya.
Hacker itu berhasil menemukan.
Hacker itu berhasil.
Yang dipakai pada handphone itu untuk mengganti password akunnya.
nyayang mama sarah
Mama gak mungkin melakukannya.
Papa pasti jadi kepikiran sama kata-katanya.
Al.
Aku takut papa jadi sakit.
Kok nggak jadi pergi ke Coffee City?
Kamu gak percaya sama aku, Pak?
Kamu inget gak?
Waktu itu Elsa sempat nyariin mama karena handphone mama nggak aktif.
Ma, handphone kamu kenapa? Tadi Elsa hubungin aku. Dia bilang handphone kamu nggak aktif.
Aku malah nggak tahu kalau ada telepon masuk.
Mungkin lagi nggak ada sinyal kali, Pak. Kan kadang suka gitu telepon error.
Saat itu aku udah ganti nomor.
Karena handphone aku dihack lagi sama orang.